Apa yang jadi perdebatan dalam kampanye hingga hari ini belum dapat memuaskan dahaga rakyat.
Masyarakat yang membutuhkan kepastian, kemudahan, kesejahteraan, dan masa depan.
Hanya dicekoki mungkin perdebatan, ya ada yang bilang bermutu, ada yang bilang nggak mutu sih.
Soal kinerja negara hingga saling sindir yang jadi hiburan, belum ada gagasan.
Mungkin pertarungan ide seperti kalau kita lihat 5 tahun yang lalu.
Jokowi punya revolusi mental, Nawacita, Prabowo punya konsep-konsep ekonomi.
Penguatan ketahanan pangan misalnya.
Maka malam ini kami mencoba mengangkat kritik yang belakangan sering dilontarkan.
Dan membandingkan data serta fakta yang semoga saja bisa membawa perubahan.
Prinsipnya sih sebenarnya gini ya, kritik dan pesimisme ini jadi judul besar kami.
Karena presiden sempat mengatakan bahwa yang dilakukan oposisi itu membangun ketakutan dan pesimisme.
Namun oposisi justru bilang bahwa lah kita kan hanya mengkritik, mengkritik secara konstruktif karena faktanya seperti itu.
Mana yang benar?
Apakah membangun ketakutan pesimisme atau betul betul kritik secara konstruktif?
Kita akan bahas malam hari ini bersama Abang Ruhut Sitompul, Raja Minyak.
Apakah dari Medan atau dari Jakarta?
Ada di Betawi kita udah berubah-ubah.
Bang Ruhut ke mana mana soalnya.
Jurubicara Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
Terima kasih, Abang.
terima kasih selamat malam
Kemudian ada Mas Ferry Juliantono, jurubicara dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Yang baru saja pulang dari Istora Senayan.
Ada acara besar tadi di sana Bang ya beberapa waktu lalu. Relawan.
Terima kasih Mas Ferry sudah datang.
Tapi kita akan berangkat dari judul kita antara kritik dan pesimisme.
Ini muncul dari ini hal yang sudah sering kita bahas, sudah sering kita diskusikan.
Tapi coba kita angkat lagi sebagai pemantik diskusi kita.
Kita dengarkan curhatanlah Presiden Jokowi tentang kritik, ketakutan, dan pesimisme.
Potensi besar anak-anak muda, para generasi muda.
Hanya bisa muncul dan membesar jika didukung oleh ekosistem yang kondusif.
Kita butuh ekosistem yang penuh dengan aura optimisme.
Kita yakin terhadap Indonesia maju.
Bukan Indonesia yang gelap, apalagi Indonesia yang bubar.
Tidak ada seperti itu.
Yang justru perlu diwaspadai adalah.
Ada dari dalam negeri yang menakut-nakuti anak-anak muda sendiri.
Anak-anak muda kita sendiri.
Ada yang menakut-nakuti rakyat kita sendiri.
Yang kita butuhkan adalah narasi.
Yang kita butuhkan adalah suasana.
Yang kita butuhkan adalah kepemimpinan yang menumbuhkan keberanian.
Bukan narasi yang menakut-nakuti.
Bukan politik grenduwo yang menebarkan ketakutan.
Tiga kata kunci Bang Ruhut dan Mas Ferry.
Menakut-nakuti, membangun pesimisme.
Dan terakhir Gondoruo.
Itu ketakutan Fata Morgana atau realitas sih, Bang?
Dibangun oleh siapa yang dituju oleh presiden sebenarnya?
Dan apa ketakutan yang ditakutkan gitu?
Apakah kritik-kritik dari Prabowo dan Mas Ferry dan kawan-kawan?
Ditakutkan presiden atau gimana?
Ya kalau kita nggak merasa, ngapain mesti marah kan?
Tapi faktanya kan setelah mendengar yang kita hormati Bapak Joko Widodo.
Presiden Republik Indonesia yang ketujuh, kok pada marah gitu.
Artinya pidato Bapak Joko Widodo itu benar.
Janganlah membangun pesimis, ya ketakutan ya.
Kritik boleh, kritik itu baik ya, tapi beri solusi, kritik membangun.
Selama ini gimana Abang lihat? Kritiknya membangun atau membangun?
Seperti tadi kata Presiden, ketakutan dan pesimisme sebenarnya.
Ya, kita bisa lihat lah ya. Kita lagi siap.
Giat-giatnya bekerja nih kan Pak Joko Widodo kerja, kerja, kerja.
Kerja keras, ya, kerja cerdas, dan kerja ikhlas.
Yang mana insya Allah nanti kalau dipercaya Tuhan dan rakyat.
Dua periode kerjanya tuntas, ya. Tapi apa yang terjadi?
Kerja-kerja beliau ini, ya saya ingin meluruskan ya, jangan marah ya.
Apa yang dikatakan pasangan Pak Joko Widodo.
Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin ya. Ini buta budek apa?
Seperti Pak Joko Widodo, Pak JK ini nggak ada kerjanya.
Saya kan tegas mengatakan ya, bagaimana yang paling mudah aja.
Walaupun nanti sahabat saya Ferry marah kaitan dengan infrastruktur.
Tapi saya orang hukum, saya bicara fakta. Apa yang terjadi.
Beberapa presiden juga membangun infrastruktur.

4 tahun Pak Joko Widodo presiden.
Hasilnya termasuk jalan tol dibandingkan beberapa presiden itu.
Ya, kok nggak merasakan gitu.
Intinya dari kritik dan pesimisme bahwa oposisi seperti apa, Bang Ruhut?
Sebelum saya ke Mas Ferry.
2030 Indonesia akan apa kata doi?
Aku bilang kata doi lah, calon presiden beliau.
Itu kritik atau pesimisme?
Iya, pesimis dong. Oke.
Jangan begitu. Apalagi kemarin nih.
Aduh, ini lagi udah mulai musim hujan nih. Ya.
Ini calon presiden atau peramal Indonesia?
Air akan masuk ke istana, banjir akan ke istana, ke Hotel Indonesia.
Ini apa ini semua omongan-omongan seperti itu?

Narasi-narasi seperti itu.
Kritik membangun atau hal yang sebaliknya seperti yang ditakutkan presiden tadi?
Jadi jangan marah kalau dikatakan Sontoloyo.
Apalagi marah dikatakan.
Ini teringat mami aku waktu kecil.
Kalau aku nggak mau makan.
Ini rada begini lah ini.
Nakut-nakutin aja kerjanya.
Saya mau tanya Mas Ferry, ini sebenarnya.
Oposisi menakut-nakuti, menebar pesimisme atau kritik yang fakta membangun sih sebenarnya?
Kalau tadi Bang Rosi katanya begitu. Gimana, Mas?
Pertama makin ingin menanggapi ya.
Situasi batinnya Pak Jokowi ini.
Kelihatan tekanan untuk mempertahankan kekuasaannya.
Membuat beliau akhirnya kemudian rasanya sangat sangat emosional.
Dan juga mempengaruhi pendukung-pendukungnya.
Menurut saya agak kurang sopan.
Kalau kemudian Pak Ruhut menyatakan bahwa.
Ya memang nggak ada salahnya kalau disebut Sontoloyo.
Jadi saya mengingatkan bahwa kita ini sebenarnya kan sudah punya komitmen untuk menjaga kondisivitas.
Kita punya komitmen komitmen yang kita jaga bersama.
Jadi kalau kami sebenarnya nggak akan terlalu terpengaruh dengan.
Apa pun komentar yang disampaikan atau sikap yang disampaikan oleh Pak Jokowi dan kubu Pak Jokowi.
Jadi kami tetap berkonsentrasi.
Jadi sebenarnya yang.
Secara makro kritikannya atau itu sesuai dengan apa yang dikatakan Bang Ruhut dan Presiden?
Mempelajari ya.
Sebelum kita break, Bang.
Misalkan fokus utama tentang program politik kita dalam menjalankan pemerintahan.
Kita membandingkan dengan Trudeau di Kanada, dengan Theresa May di Inggris, dengan apa namanya Amerika.
Dengan Perancis, Macron.

Kita bandingkan dengan visi misi, program.
Kemudian juga saya pernah menyampaikan bahwa struktur fungsi pemerintahan yang akan dijalankan nanti termasuk di dalamnya nomenklatur.
Itu adalah hal-hal yang sebenarnya kita sudah rampungkan dan sudah kita sampaikan.
Jadi tadi dalam acara pembekalan dengan relawan pun juga relawan-relawan tersebut kita.
Teman-teman relawan kita sampaikan untuk menyebarluaskan tentang visi misi program.
Apa apa yang harus dilakukan oleh relawan untuk menghadapi terutama Pilpres 2024.
Jadi sebenarnya ya kita juga nggak mau nanggapi soal apakah apa yang kita sampaikan itu disebut apa namanya menebar ketakutan atau apa pun.
Kata Bang Ruhut dan Presiden tadi.
Kalau di mana-mana Bang Ruhut ya, ada pemerintahan yang berkuasa itu dijatuhin kok.
Dan itu diatur oleh konstitusi juga.
Menjatuhkan presiden itu diatur.
Ketika pemerintah atau penguasa.
Itu punya.
Ada karena alasan berhalangan tetap, karena dia melanggar konstitusi, itu ada.
Ada diatur oleh konstitusi.
Jadi jangan mentabukan, misalkan ini yang paling ekstrim itu seorang presiden, seorang kepala negara bisa dijatuhkan.
Jadi kalau misalkan sekedar menyampaikan sesuatu untuk mengingatkan kita semua, menurut saya harusnya ditanggapi dengan santai-santai aja, Bang Ruhut.
Tanggapannya presiden tadi cukup santai atau keluar lewat dari santai? Menurut saya gimana? Itu apa namanya, padahal ya Pak Prabowo juga sudah memberikan kesan yang sangat baik.
Beliau menghormati Pak Jokowi hadir, kemudian mengundang Pak Jokowi ke rumah beliau.
Kemudian pada saat Pak Jokowi menghadapi persoalan pun Pak Prabowo datang ke istana.
Maksud saya kalau kemudian Pak Prabowo menyampaikan sesuatu.
Misalkan soal 2030 yang bersumber pada satu buku.
Kemudian apa tadi soal ancaman krisis air adalah sesuatu yang harusnya ditanggapi baik baik saja.
Karena di dunia sekarang isu krisis air itu juga menjadi isu yang utama.
Nanti kita akan bedah satu-satu Mas Ferry.
Kita ngomongin yang soal yang substantif terus dibalas sama Sontoloyo sama Gendruwo kan kita juga jadi turun pangkat nanti.
Nanti kita akan lihat Mas Ferry apa kritikan-kritikan Pak Prabowo.
Apakah memang masuk dalam kategori kritik membangun atau seperti kata Bang Ruhut tadi tuh yang agak-agak seperti itu?
Nanti kita akan bahas.
Usai jeda berikut tetap bersama kami.
Kita kalau bahasa Jawanya yang Bang Ruhut paham sekali bahasa Jawa, kita akan belejeti lah beberapa kritik-kritik Pak Prabowo yang tadi kalau kata Mas Ferry.
Ya itu kritik biasa aja lah, nggak usah terlalu apa namanya gimana nanggepinnya.
Tapi Bang Ruhut bilang, oh ini sudah masuk ke arah genderuwo dan ketakutan.
Kita akan lihat yuk, dengarkan bersama-sama apa saja sih kritikan-kritikan calon Presiden Prabowo Subianto belakangan ini yang sampai mungkin membuat Bang Ruhut agak senewan belakangan.
Banyak elit-elitnya itu, banyak laganya.
Orang Medan bilang banyak laganya.
Banyak laganya dan banyak nipunya.
Di Indonesia orang tambah pinter, kadang-kadang tambah pinter bohong.
Tambah pinter nyuri.
Kita sudah kenyang dengan dibohongi.
Nah, itu.
Maksudnya apa tuh Mas Ferry?
Ya kan memang ada, kalau Pak Prabowo kan menyatakan sesuatu itu kan ada ininya.
Ada buku Paradoks Indonesia.
Beliau menyampaikan berkali-kali sejak 2014, sejak 2009 bahwa.
itu siapa yang disindir dengan pak ferry sebenarnya
Sumber daya kita yang kemudian keluar karena kita lupa membangun industri yang berbasis nilai tambah.
Sehingga harusnya kalau kita bangun industri nilai tambah tersebut, sumber daya yang kita miliki itu bisa dinikmati oleh kita.
Itu kan sesuatu yang sebenarnya baik untuk disampaikan.
Kalau orang yang paham tentang apa maksudnya Pak Prabowo, menurut saya ya harusnya ngerti.
Bahwa ini sebenarnya menjadi tugas kita semua untuk, oh iya, kita semua sekarang jangan membiarkan kalau ada sumber daya strategis kita.
Dibiarkan keluar dalam bentuk yang sifatnya bahan mentah.
Sebaiknya kita sama-sama, kan bagus kalau misalnya Pak Ruhut, waduh kalau gitu memang baik kalau sekarang kita harus membangun industri yang berbasis nilai tambah.
Mas, ini itu kan konteks ini sekali apa.
Sangat substantif gitu bahwa isu ekonomi yang selalu kita selalu dengung-dengungkan menjadi concern kita bahwa penyediaan lapangan pekerjaan.
Penyediaan harga-harga yang terjangkau itu juga merupakan satu rangkaian.

Tapi kondisi faktanya seperti yang diungkapkan Pak Bowo tadi.
Elit-elit pencuri sekarang lagi.
Ya kan yang melakukan itu kan elit dong.
Elit sekarang atau elit dulu atau?
Saya nggak bilang elit yang Pak Prabowo juga menyebutnya bukan elit yang sekarang juga.
Bahwa elit itu yang kemudian punya kekuasaan, apakah di birokrasi, apakah di aparatur keamanan, apakah di perbankan.
Yang kemudian membiarkan tidak terjadinya satu keinginan untuk membangun industri yang berbasis.
Kan kira-kira maksudnya itu.
Jadi kalau kemudian apa itu disampaikan terus dibalas bahwa.
Belum dibalas, belum dibalas.
Kita tunggu Bang Ruhut balas ya.
Bang Ruhut gimana balasnya nih?
Mbak Lucy gimana melihat tadi itu?
Kan sambil santai.
Kita bahas satu-satu.
Secara substansi deh.
Kita bahas satu-satu.
Pertama yang kita bahas ferry.
Memang terima kasih Pak Joko Widodo.
Bapak berhasil mengatakan ada politisi genderuwo.
Bahkan ada yang sebelumnya Sontoloyo.
Lihat Ferry tadi.
Cobalah kalau pendukung Pak Prabowo, coba santunnya.
Kayak Ferry tutur katanya.
Memang berhasil.
Ini nggak masuk genderuwo-genderuwo ya?
Dulu sontoloyo, tapi sekarang aduh nikmat sekali.
Kalau aku anak gadis pun lihat Ferry ngomong.
Aku pun jatuh cinta.
kita balik ke substansi
Tapi substansi tadi benar nggak? Dari mana?
Curi. Masih jauh nggak?
Oh, sekarang ini Ya, yang tadi komentari.
Ini sekarang kan tadi lihat.
Ini jangan-jangan maksud dia kepada partai koalisi.
Oh gitu? Apa?
Gimana tuh konteksnya?
Nggak ngerti, nggak ngerti.
Aku takut jangan-jangan dia marah.
Habisnya lu sih baru bulan Maret mau mulai kampanye.
bang abang ngerti di sini
jadi abang ngerti di sini
17.
abang ngerti di sini
abang ngerti di sini
abang ngerti di sini
bang kamera di sini
abang ngerti di sini
Aku mau bilang ya.
Ini kayaknya kawan koalisinya yang dia marahin.
Pantas Andi Arief marah-marah.
Bang.
Jadi maksudnya itu nyindir Pak SBY bukan nyindir.
Tapi kan kau juga merasa.
Bingung untuk menjelaskan. Jadi sebenarnya.
Jadi keluar konteks.
Sudah keluar konteks tuh.
Keluar konteks.
Siapa yang kepala negara.
Siapa yang pejabat waktu berkuasa.
Ya, kok siapa?
Kau tadi udah nyebut namanya.
Ngeri kali.
Aku nggak pernah bilang namanya.
Kau udah bilang semua orang tahu siapa.
Nggak salah kan tim.
Mulai deklarasi damai, mulailah bekerja.
Baru bulan Maret.
Kan ini yang aku lihat. Saya tahu yang dimaksud.
Kita di Badan Pemenangan Nasional.
Tadi acara deklarasi pun.
Semua partai koalisi hadir.
Kemudian kita juga apa namanya.
Sudah pertemuan sekjen-sekjen.
Partai koalisi hadir.
Kemudian melakukan langkah-langkah.
Kalau kemudian ada.
Menurut saya wajar kalau setiap partai politik.
Pada pilpres dan pileg.
Yang besok nanti dilakukan secara bersamaan itu.
Mereka punya concern.
Terhadap kepentingan partai politiknya.
Menurut saya kompleksitas masalah.
Yang terjadi di antara koalisi partai politik.
Menurut saya yang lebih kompleks.
Justru terjadi di kubunya Pak Jokowi.
Pak Maruf Amin.
Lebih gawat kondisinya. Coba aja sekarang.
Pernah kita justru melihat Pak.
Misalnya Pak Kiai Maruf Amin sama Nasdem atau PSI.
Karena nggak pernah ada.
Kita masuk ke.
Ini berusaha Pak Ruhut.
Berusaha untuk ngintrik.
Kemudian terjadi perpecahan.
Beliau ini sekarang dan kubunya.
Dan Pak Jokowi sebenarnya juga nadanya itu.
Pengen membuat kita yang sekarang dalam keadaan solid.
Justru dalam posisi yang.
Berdasarkan hasil survei kami.
Menurut saya memang agak sulit.
Jadi yang bikin perpecahan kubu Bang Ruhut ya.
Mau infiltrasi ke kubu Bang Ferry.
Kita sudah tahu.
Yang belum tahu adalah apalagi sih kritikan-kritikan Pak Prabowo.
bukan belakangan ini
Bukan belakangan, hari ini ada beberapa kritikan-kritikan yang tadi disampaikan.

Dari Pak Prabowo nanti akan kita bahas lagi ya.
Singkat-singkat saja seperti ini.
Jadi saudara-saudara, jangan kau kira.
Jenderal gajinya berapa?
Hidupnya mewah-mewah, perlu kita pertanyakan juga dari mana.
Senior gue banyak di sini nih.
Junior gue juga banyak.
Fik, pensiun lu berapa, Fik? Hah? 3,9.
Ferry, maksudnya apa tuh jenderal-jenderal kaya, hidup mewah apa?
Ya, apa yang disampaikan Pak Prabowo selalu mengaitkan dengan fenomena.
Apa namanya, di mana pada satu sisi terjadi apa namanya.
Orang yang kemudian tadi sebagian elit yang kemudian membiarkan.
Bahkan ikut terlibat dalam proses pengerukan seluruh sumber daya yang kita miliki.
Di sisi yang lain sebagian masyarakat kita itu mengalami keterbelakangan, deprive trusting.
Dan kemudian memiliki keterbatasan untuk mendapatkan akses.
Apakah tanah, modal, manajemen, dan lain sebagainya.
Itu digambarkan terus oleh Pak Prabowo tentang contrasting.
Apa namanya, tentang situasi.
Tapi siapa dan kondisi seperti apa yang disindir Pak Bowo?
Ini kan pendapat yang berlaku secara umum.
Menurut saya.
Belum tentu kubu Pak Jokowi gitu atau pasti kubu Pak Jokowi atau gimana?
Saya rasa menurut saya ini sesuatu yang sifatnya general.
Apa namanya, kalau ilmu pengetahuan itu itunya apa namanya.
Formula ininya, hipotesanya.
Kemudian kalau orang yang ngerti bagaimana sekarang membangun hipotesa itu.
Kesimpulan yang sifatnya sementara itu dibangun rumusannya.
Nah, sebenarnya sekarang yang diperlukan adalah kita sebenarnya pengen loh.
CNN atau media massa televisi terutama.
Mengajak, mengundang kita untuk kemudian membelajati sebenarnya visi misi kita.
Terus fokusnya di mana gitu.
Jadi kita udah siap banget.
Jadi kalau kemudian kita diladenin, dipaksa untuk meladeni soal Sontoloyo sama Genderuwo.
Karena kemudian nanti kita menjadi mengaburkan kembali masalah yang sebenarnya justru oleh Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno.
Dan kami di Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi ini pengen justru untuk kita kemukakan.
Dan wacana itu juga jadi bisa.
Politik dan wacana bisa jadi diskursus.

Juga bisa diperdebatkan.
Tapi kalau kita lihat ini, Bang Ruhut, apa komentarnya?
Terang benderang jenderal.
Siapa sih presiden yang jenderal?
Karena itu berpolitik itu harus tuntas, ngomong itu nunut, ya, tegas.
Ini kan jadi penafsiran.
Yang Anda tafsirkan apa?
Jenderal yang begini begitu.
Presiden yang jenderal ada berapa, Bos?
Mertuanya dulu juga jenderal loh.
Hati-hati Pak Prabowo.
Saya tegas saja, bos.
Aku nggak merasa ke Pak Joko Widodo.
Anak tukang kayu, orang sederhana dia tukang kayu.
Rumahnya di pinggir.
Sungai Bengawan Solo.
Waktu dia rakyat kecil rumahnya 6 kali digusur oleh.
Dia merangkak dari bawah.
Betul nggak, Bos? Naik ke gubernur.
Dan kepada Yang Maha Kuasa Tuhan.
Dia dipercayakan menjadi presiden.
Republik Indonesia yang ketujuh.
Yang disindir bukan Pak Jokowi atau kubu Pak Jokowi? Atau
Enggak dong, dari tadi bilang jenderal.
Emang nggak ada jenderal?
Kenapa Pak Ruhut harus marah-marah? Enggak.
Aku nggak marah kan kalian tanya.
Kita break dulu, kita break dulu. Ya, jangan bilang jenderal. Supaya
Dan Bapak juga jenderal. Supaya
Kami sipil, Pak, kami rakyat.
Kami takut kalau begitu cara pidatonya.
Oke, kami akan segera kembali usai jeda. Kita masih membangun narasi, mempertanyakan.
Membangun seperti kata Mas Ferry atau kata Bang Ruhut.
Tadi yang menakut-nakuti itu tadi dua hal yang paling baru dari acaranya Mas Ferry yang kita.
Bahas nanti akan masuk ke substansi, Mas Ferry pasti kan dalam.
Pakai posisi ini dan posisi itu.
Dan mereka bilang, Pak Prabowo, kami ingin mendukung Pak Prabowo.
Tapi kami ditekan.
Kami ditekan, kami diancam.
Kami ditekan, kami diancam.
Jadi kami akan mendukung Pak Prabowo diam-diam.
Kami akan dukung Pak Prabowo dari belakang.
Nah ini kalau ini apa, Mas Ferry?
Ya, menurut saya sekarang kan memang berbeda dengan 2014.
Itu sama-sama antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo adalah bukan petahana.
Tapi 2019 ini Pak Jokowi dalam posisi yang.
Dan kami sekarang dengan optimisme yang dilandasi dengan kekuatan partai.
Dan relawan dengan masyarakat yang juga sekarang cenderung berubah.
Karena terpengaruh sosial media dan lain sebagainya.
Kira-kira memang tren yang kami alami sekarang kenaikannya adalah tidak lepas.
Sebenarnya justru dengan suasana yang penuh keterbatasan melawan sekarang Pak Jokowi yang sebagai petahana.
Dengan semua instrumen kekuasaan yang beliau bisa lakukan.
Dan menurut saya Pak Prabowo bisa jadi menyampaikan bahwa beliau mendapatkan sebenarnya.
Tanda kutip semacam apa.
Mungkin banyak teman-teman dari beliau Pak Prabowo yang apa namanya menceritakan kepada Pak Prabowo bahwa.
Ditekan, kemudian diingatkan supaya jangan membantu Pak Prabowo dalam konteks pilpres dan segala macam.
Dan menurut saya itu juga wajar.
Dan apa yang disampaikan Pak Prabowo juga sesuatu yang wajar.
Tetapi juga ini penting untuk dicatat bahwa kalau kekuasaan kemudian dipergunakan untuk melakukan sesuatu yang sifatnya.
Apakah itu intimidatif, sifatnya yang apakah kemudian melakukan penekanan-penekanan yang sifatnya politik.
Jadi misalkan di aparat penegak hukum.
Ketakutan juga dong berarti.
Kepala daerah segala macam.
Itu sebenarnya justru memperlihatkan bahwa petahana dalam posisi yang tadi sekali lagi saya bilang.
Pak Jokowi sekarang sedang mendapatkan satu tekanan untuk terus mempertahankan kekuasaannya.
Yang kemudian ketika dihadapkan pada realitanya Pak Jokowi dan Pak Kiai Haji Maruf Amin.
Sekarang sedang menghadapi satu situasi di mana di satu sisi dia harus mempertahankan kekuasaan.
Kondisi objektifnya kelihatannya oleh Pak Jokowi dirasakan kurang membuat beliau menjadi optimis, yakin.
Intinya Pak Jokowi dengan instrumen kekuasaan mengancam untuk tidak boleh mendukung Pak Prabowo seperti itu, kurang lebih seperti itu.
Apa yang disampaikan Pak Prabowo karena yang faham dan tahu mungkin Pak Prabowo sendiri.
Tadi kan Pak Prabowo juga tidak menyampaikan nama, tapi ada satu situasi yang membuat Pak Prabowo tadi menyampaikan seperti itu.
Substansinya tadi bagaimana politik kekuasaan tadi dikritik oleh.
Saya kan dari tadi kan kalian gestur dia terus kan.
Ada yang datang pakai gelang.
Gelang, nggak ada.
Dia juga bergelar-gelar ini.
Kebetulan dari kubu mereka yang bergelar Profesor Dr. Yusril Ihza Mahendra ke kami.
Tapi ada yang bergelar bergelang yang gagak itu katanya mau ke sana.
Tapi kan nggak jadi.
Mungkin dikatakan ditakut-takuti.
Orang kalau udah bergelar, mana takut lagi ditakut-takuti.
Apalagi kalau udah mapan.
Jadi kalau aku lihat ini Om.
Tadi politik kekuasaan bahwa Pak Jokowi memakai instrumen kekuasaan untuk membungkam atau melakukan penekanan terhadap orang-orang yang.
Itu kritik Mas Ferry gitu tadi.
Jokowi berpolitik itu betul-betul mengalir.
Mengalir aja dia.
Ini bukan politik ketakutan.
Jokowi malah sebenarnya.
Yang lagi nebar ketakutan Pak Jokowi coba.
Kemarin tempatnya Habib Rizieq ditempelin poster.
Udah jelas itu kita minta supaya diusut pelakunya.
Acara reuni 212 itu kemudian ada tekanan.
Kita mau bikin acara seperti yang tadi.
Acara pembekalan relawan.
Surat izinnya baru keluar 12 jam.
12 siang. Bang Ruhut itu gimana?
Siapa yang nebar ketakutan ini sebenarnya takut.
Dari tadi kau ngomong aku dengar.
Aku baru ngomong sebentar kau potong.
Ya, udah. Kau jangan.

Ini politik ketakutan siapa yang takut? Dia yang
Takut.
Kalau Pak Jokowi itu kita harus teladani.
PKI, macam-macam fitnah.
Tapi dia senyum saja.
Jadi itu kalau tadi Bang Ferry katakan.
Bukan politik ketakutan yang sebaliknya gitu.
Yang ngomong itu akhirnya takut.
Lihatlah pidatonya dari tadi kan.
Jadi ngawur kan?
Bagaimana dengan pernyataan-pernyataan ini?
Yang kami rangkum dari berbagai media.
Mas Ferry dan Bang Ruhut.
kita lihat tuh
Quote-quote-nya boleh kita sampaikan.
Ini ada di belakang kita.
Jadi kita agak contek di belakang.
Kita putar sedikit.
Oke, ini tentang apa ini?
Yang paling di sebelah kanan adalah topi SD.
Setelah ia lulus ia pergi ke SMP.
Setelah ia lulus, ia pergi ke SMA.
Dan setelah lulus dari SMA.
Ia menjadi pengemudi ojek.
Sedih tapi ini kenyataan.
Oke, ini tentang pendidikan.
Ini substansi Mas Ferry ya.
Kritik tentang pendidikan.
Kemudian pengembangan sumber daya manusia.
Berada di posisi 113 dari 188 negara.
Kita kalah dari Singapura, Thailand, Malaysia.
Saya sebagai orang Indonesia.
Tidak cukup bangga.
Dengan pencapaian ini.
Ini masih juga tentang pendidikan dan sumber daya manusia.
Bang Ruhut dan Mas Ferry.
Atau kemampuan terbatas dalam membaca.
Saya sedih kalau kata Pak Prabowo.
Kita tampilkan lagi apa.
Kritik kritikan Pak Prabowo.
Peringkat ke 100.
dan kematian di peringkat satu ratus empat puluh tiga
Dari 239 negara.
Stunting peringkat 25 menurut negara.
UNICEF dan lain lainnya.
Artinya bayi lahir tidak normal.
Ini kritik tentang kualitas stunting.
maksudnya nggak substance
UN memprediksi bahwa air dari Tanjung Priok di 2025 akan sampai di Hotel Kempinski.
Air dari Tanjung Priok akan sampai Bundaran HI.
Permukaan air terus naik 5 cm.
Setiap tahun 2025 air laut akan sampai ke tengah kota.
Intinya seperti itu ya.
Indonesia yang terakhir ini.
Indonesia saya kira tidak siap.
Dan laut di utara.
Ini masih dalam konteks yang sama.
Kita rangkum ya.
Saya datangi mereka yang di Tanjung Priok.
Mereka hidup di tengah air.
Itu sejam dari Istana Presiden.
Nanti presiden harus jalan kaki sebagai WNI.
Saya sedih katanya.
Lihat dari konteks konteks seperti ini.
Kritikan membangun atau menebar pesimisme?
Seperti judul kita hari ini.

Ini kita udah.
itu saja dalam konteks konteks tersebut

pake tanda bingung
Gojek.
Itu pekerjaan mulia, Bos.
Rupanya kalau dia udah tamat SMA.
Sambil menunggu kerja mungkin lagi melamar atau.
Mengisi kekosongan untuk membantu keluarga.
Dia jadi tukang ojek dulu, tukang gojek.
Tapi udahlah, kawan itu kan memang sukanya.
Ya itu salah, nggak baik.
Masa bukan kritik yang membangun, bukan kritik.
Konsumsi bukan berdasar itu berdasarkan fakta.
Bos, bukan di era Pak Jokowi.
Ya, termasuk era.
Mantan mertuanya juga Orde Baru.
Orang tamat nggak langsung kerja.
Tapi sekarang bisa.
Sebelum kerja mereka.
Isi kekosongan dulu, bawa Gojek.
Terima kasih dong.
Udah itu yang lain-lain.
Tadi yang diterangin.
Gini deh, itu panjang sekali kalau aku uraikan.
Ini biar semua rakyat menonton.
Ada 10 trap.
Sebentar lagi terap yang kelima.
Yang dikatakan itu semua itu.
Sudah stunting. Masalah cebol.
Dan lain sebagainya. Apa yang
Terjadi di Jawa Barat.
Kerja keras Pak Luhut Binsar Panjaitan.
TNI, ya kerja keras.
Polisi membersihkan kali-kali.
Di Jawa Barat itu.
Ngomong yang sudah dan sedang dikerjakan.
Karena itu aku ingin mengatakan.
Apa hubungannya stunting sama kali itu loh Pak?
Ya dikali dong. Ah, ini juga nggak ngerti.
Dia tidak ngerti.
Stunting itu Baru. Coba dijelasin.
Biar aku kasih apa ya?
Kuliah, kuliah stunting ini.
Karena guru besar aku.
Luhut Binsar Panjaitan.
Tahu nggak pencemaran sungai di Jawa Barat?
Apa itu? Sampah plastik.
Tadi berita ikan paus pun.
Makan sampah plastik mati.
Ibu-ibu yang mengandung.
Kalau mau makan.
Saya rasa salah, Pak.
Maaf aja ya, pencemaran ini.
Anaknya itu yang dikatakan stunting.
Lahir nanti mandul.
Dia nggak ngerti apa itu stunting.
Kritik-kritik tadi cukup membangun atau hanya menebar?
Ini kan sudah dikerjakan. Jadi optimis.
Trap itu Pak Joko Widodo sebentar lagi trap yang kelima.
Kita nggak tahu, taunya menang Pak.
Ulang lagi tangga yang pertama kalau lihat ngomong dia masih begitu.
Kita jalan di tempat.
Doakan nanti kerja yang keempat, kerja tuntas insya Allah.
Itu yang kita harapkan.
Pertama, terima kasih CNN karena terus apa namanya.
Menyampaikan tadi quote-quote-nya Pak Prabowo Subianto.
Karena itu penting untuk bisa disaksikan pemirsa CNN.
Oleh karena itu menurut saya ini ya yang sebenarnya kita harapkan.
Supaya diskursus kita itu menjadi lebih menarik, berkualitas.
Dan apa yang disampaikan tadi Pak Prabowo tentang yang pertama soal apa.
Itu kan sebenarnya tugas dan kewajiban negara.
Adalah menyediakan lapangan pekerjaan formal.
Nah, karena penyediaan lapangan pekerjaan formal tidak ada.
Ngakunya kan dari awal meroket apa segala macam.
Dia negara nggak mampu menyediakan industri.
Tidak ada lapangan pekerjaan yang bisa diisi oleh.
Apa namanya, sumber daya manusia yang bekerja di sektor formal.
Nah, karena tidak ada yang formal.
Kemudian terbukalah pekerjaan yang ada di sektor informal.
Waktunya nggak banyak, Mas Ferry.
Nggak protes, tapi itulah sebenarnya yang harusnya di.
Kemudian soal tadi stunting itu kan sebenarnya adalah.
Apa namanya, karena malnutrisi, ketidakcukupan nutrisi.
Yang harusnya diasup oleh bayi bayi dan lain sebagainya.
Yang harusnya terus kemudian mereka tumbuh.
Orang tuanya pun juga mendapatkan asupan yang kurang.
Dan kemudian melahirkan putra putri yang kurang atau malnutrisi.
Nah, oleh karena itu sebenarnya soal-soal.
Yang disampaikan Pak Prabowo apalagi mengutip dengan data-data.
Dari sumber yang dapat dipertanggungjawabkan.
Harusnya itu dibantah oleh kubu Pak Jokowi.
Atau Pak Jokowi sendiri apa Pak Ma'ruf Amin?
Kalau kubu Pak Jokowi membantah seperti apa menurut Anda Mas Ferry?
Dibantahnya soal Sontoloyo, ini menebar ketakutan.
Jadi saya sekali lagi mohon maaf bahwa kita dari kubu Pak Prabowo dan Sandi.
Adalah kita ingin tetap konsentrasi.
Kami merasa yakin bahwa apa yang setelah kita lakukan sekarang.
Apa yang akan kita perjuangkan adalah di garis yang benar.
Silahkan, apa namanya itu standing kami, silahkan kubu Pak Jokowi, Pak Ruhut.
Itu nganggap apa, tapi kita akan lihat rakyat akan milih yang mana.
Kita akan hadirkan diskursus-diskursus publik dengan topik-topik yang berbeda.
PBB langsung bantah, nggak betul kawan itu. Ini juga udah deh.
Kita akan hadirkan ini bagian dari substansi, ini bagian dari pendidikan publik karena narasi-narasi para politisi.
Harus diuji kebenarannya, data faktanya apakah benar.
Kita akan bahas di lain-lain kesempatan. Terima kasih Mas Ferry, terima kasih.
Dimarahin Mas Ferry dari tadi. Terima kasih. Bang Donald.
Jeda tetap bersama.

terima kasih pak ustaz